Terima kasih Anda masih menyaksikan reportase Jawa Timur.
Jika Anda penggemar buah kelengkeng, belum lengkap rasanya bila belum mencoba kelengkeng jenis kateki.
Di Probolinggo, kelengkeng jenis kateki kini menjadi primadona.
Selain dapat panen lebih cepat, dagingnya juga lebih tebal dan rasanya legit.
Inilah buah kelengkeng jenis kateki yang tumbuh subur di lahan 2 hektar milik Balai Penelitian Kebun Percobaan di Desa Banjarsari, Kabupaten Probolinggo.
Sekilas kelengkeng ini tampak seperti kelengkeng pada umumnya.
Tapi cita rasa berbeda saat kulit buah satu ini dibuka.
Iya, berbalut daging tebal serta biji yang lebih kecil, lengkeng kateki cukup memuaskan bagi penggemar buah kelengkeng.
Tak hanya itu, cita rasanya cukup berbeda dibanding kelengkeng pada umumnya karena rasanya lebih manis di lidah.
Tanaman jenis ini sengaja dikembangkan agar bisa dibudidayakan bagi pertanian untuk kawasan pertanian di dataran rendah, meski suhunya cukup panas.
Perawatannya cukup mudah, yaitu cukup mendapat porsi air cukup setiap harinya dengan memupukkan secara rutin, membuat tanaman satu ini bisa bertahan hidup dan cepat berbuah.
Kan ya seperti tadi sudah dijelaskan oleh Pak Sukadi, perawatannya minimum saja sebenarnya.
Kemudian ada pemangkasan, ada pemupukan, pengairan.
Kalau memang diperlukan selama tidak ada musim tidak ada hujan. Kemudian perlakuan pembungaan jika memang kita akan membungakan.
Kelengkeng kateki ini kini menjadi idola para pembudidaya buah kelengkeng karena lebih cepat berbuah dibanding kelengkeng lainnya yang butuh waktu hingga 7 tahun.
Selain itu rasanya yang lebih manis menjadi buruan para penggemar meski harganya lebih mahal dibanding kelenggeng pada umumnya.
Manis, terus lebih kering daripada lengkeng biasa. Bijinya lebih kecil, lebih tebal.
Dagingnya lebih tebal.
Manisnya legit atau gimana, Mas?
Bagaimana? Anda penasaran?
Membudidaya kelengkeng ini.